Lembaga pemeringkat internasional Moody's menilai empat perusahaan Indonesia sensitif terhadap depresiasi rupiah jika pelemahan berlanjut.
Dikutip cnnindonesia.com, keempat perusahaan yang rentan terhadap pelemahan mata uang Garuda adalah PT Lippo Karawaci, PT Alam Sutera Realty, PT MNC Investama, dan PT Gajah Tunggal.
Moody's juga menilai pemerintah Indonesia telah membentuk kebijakan moneter yang kredibel untuk mengurangi tekanan perusahaan terhadap kondisi rupiah.
Meski demikian, pelemahan lebih lanjut dikhawatirkan dapat berdampak negatif karena pemerintah dan korporasi akan bergantung pada utang luar negeri.
Moody's juga menyebut depresiasi rupiah akan meningkatkan beban pokok dan biaya pembayaran utang.